Kamu tahan dulu ya.
Aku akan panggil Paraji kemari.
Bopo sedang memanggil Pak Raji kemari.
Kamu pikir dengan ilmumu yang biasa-biasa saja.
Aku Mak Lampir si penguasa dunia kegelapan.
Bukankah kau telah dihabisi oleh Ki Ageng Prayogo?
Kenapa kau masih hidup?
Takkan bisa membinasakan aku.
Untuk membalaskan dendam pada anak keturunan.
Aku akan mengampunimu.
Asalkan kau mau menjadi budakku.
KUU ya.
Aku si budak kera.
Tidak mau menjadi budakmu.
Dasar kera jelek.
Mau bertingkah kamu ya?
Aku adalah majikanmu.
Dan kamu harus memanggilku.
Lepaskan dulu rantai ini, Mak.
Aku mengaku kalah, Mak.
Oh, tidak, tidak.
Aku tidak akan melepaskan gelang itu.
Untuk memastikan kau selalu
Dan taat padaku.
Ampun, Mak. Ampun.
Perintahmu adalah kewajibanku.
Ah, jangan takut.
Aku datang ke sini.
Aku ingin menawarkan kalian bantuan.
Kamu mau menawarkan bantuan apa?
Kebutuhan kalian yang paling mendesak.
Tunjukkan di mana kami bisa mendapatkan markas.
Kalian pergilah ke Wirasaba.
Temui Adipati Wirasaba.
Mereka akan melakukan pemberontakan kepada Mataram.
Maka mereka akan memberikan hadiah sepetak tanah.
Untuk mendirikan markas.
Aduh, ke mana tiga anak semprul itu?
Sudah sore begini belum saja pulang.
Apa yang celaka?
Kalian itu kalau ngomong yang jelas.
Jangan bikin saya pusing.
Kalian tuh jangan bercanda.
Itu sama sekali tidak lucu.
Beneran, Kang.
Kalian ikut saya cari Sembara.
Kapan adik segera
Lahir.
Farida sudah tidak sabar ingin bermain dengannya.
2 bulan lagi pasti adik kamu lahir.
Kenapa lama sekali?
Iya sayang, biar adik kamu itu tumbuh sehat di dalam perut biung kamu ya.
Adik, baik-baik ya di perut Biung. Mbak Farida sayang sekali dengan adik. Aduh. Aduh. Au, aduh. Biung kenapa? Kang Mas.
biung ada apa
Perut aku merasa sakit, Kang Mas.
Bopo, Bu Darmi dan Pak Kirun sedang menjenguk saudara yang sakit.
Ya Allah, bagaimana ini Diajeng?
Pelan-pelan diajak.
Aduh. Sini diajar. Au.
Kamu tahan dulu ya.
Aku akan panggil Paraji kemari.
Sabar, Biung. Bopo sedang memanggil Pak Raji kemari.
Kenapa banyak sekali kera di sini?
Dari mana asalnya kera-kera ini?
Kamu mau pergi?
Selama Mak Lampir masih berkeliaran di luar sana.
Hatiku tidak bisa tenang, Kakang.
Keadaanmu belum sepenuhnya pulih.
Aku juga tidak bisa berpangku tangan.
Aku juga tidak bisa melihat korban.
Terlalu banyak berjatuhan karena ulah Mak Lampir.
Ada apa lagi ini?
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Kalian mau ke mana?
Kang Sito, Basir, dan Indo Aji.
Tapi sampai saat ini.
Mereka belum kembali juga.
Kami takut terjadi sesuatu hal, Guru.
Itu sebabnya kami ingin mencari mereka.
Kenapa tidak ada yang melapor padaku?
Kami tidak ingin membuat guru cemas.